Itu pergerakan tanah di Desa Payung Agung, Panumbangan, Ciamis, Jawa Barat terus meluas.
Meski semakin membahayakan, sejumlah warga tetap bertahan dalam rumah untuk menjaga harta bendanya.
Dan areal tanah yang bergerak di Desa Payung Agung, Panumbangan, Ciamis, Jawa Barat diperkirakan mencapai 10 hektar lebih.
Ada 40 rumah rusak sedang, sementara 14 rumah lainnya rusak parah.
Diameter retakan pada dinding dan lantai rumah terus melebar setiap hari.
Meski membahayakan, sejumlah warga tetap beraktivitas di dalam rumah.
Mereka khawatir harta benda yang tersisa hilang dicuri jika rumah mereka dibiarkan kosong.
Pergerakan tanah juga terjadi di Desa Mekarmulya, Kecamatan Lemah Sugih, Majalengka, Jawa Barat.
Sejumlah rumah roboh, sebagian lainnya mengalami retak.
Hujan yang cukup deras membuat pergerakan tanah di wilayah ini semakin parah.
Tanah bergerak sepanjang 5 hingga 10 cm dengan kedalaman 3 meter.
Dan hingga saat ini pergerakan tanah sudah terjadi sepanjang sekitar 500 meter.
Pergerakan tanah ini diduga disebabkan oleh kontur tanah yang labil.
Dan untuk menghindari bahaya, warga diungsikan ke tempat yang lebih aman.